Nah, kita beralih ke berita lain. Atlet tinju nasional Serka Eri Subiasno atau Eric Destroyer, ngeri nih namanya ya, adalah anggota marinir yang akan bertanding tinju tingkat dunia di Osaka, Jepang.
Wah, membawa nama baik Indonesia.
Ia akan melawan pemain tinju dunia Hiroshige Osawa.
Saya, Eric Destroyer, akan bertanding di Osaka, Jepang, 10 Oktober.
Marinir mendarat dan menang.
Pantang kalah, pasti menang.
Serka Eri Subiasno, yang akrab disapa Eric Destroyer, adalah salah seorang anggota marinir yang terus berlatih untuk mempersiapkan pertarungan di ring tinju.
Dia akan melawan Hiroshige Osawa dalam pertandingan perbaikan peringkat dunia di Osaka, Jepang.
Juara satu nasional versi KTI ini setiap hari menghabiskan waktu selama 6 jam untuk mempersiapkan mental dan fisik.
Ya, kita persiapannya mulai dari latihan kita tiap hari.
Biasanya kita untuk sparringnya itu satu kali itu satu bulan itu sekali.
Terus sekarang menghadapi lawan di Jepang ini kan agak cukup sulit ini.
Jadi kita sparringnya satu minggu itu bisa dua kali.
Ia mulai mengikuti kejuaraan tinju tahun 1998 saat duduk di kelas 5 SD dan langsung meraih juara tinju nasional.
Eric Destroyer telah berhasil mendapatkan 11 sabuk kejuaraan tinju nasional dan 15 medali emas, perak, dan perunggu.
Ya, mungkin dari kita kembali ke masa kecil saya dulu, memang saya dulu hobi tinju di lingkungan saya waktu bermain.
Di kampung saya dulu, itu saya salurkan ke sasana tinju di kampung saya itu.
Dan seterusnya sampai akhirnya saya bisa untuk jadi petinju di level nasional khususnya amatir.
Dan kembali lagi kita ke masuk tentara.
Dan saya di situ saya dibina lagi untuk menjadi seorang petinju profesional. Jadi.
Tak luput, ia mendapat dukungan dari anak istrinya.
Sosoknya yang ramah dan rendah hati menjadi ciri khas kesehariannya di rumah maupun di kesatuan.
Sang Komandan Marinir juga turut menjadi bagian untuk meraih kemenangan Eric Destroyer di laga bergengsi 10 Oktober mendatang.